Membeberkan hasil gelar perkara untuk menentukan konstruksi hukum bagi dua tersangka muncikari TN dan ES.
Kedua muncikari diduga terlibat prostitusi online yang melibatkan Vanessa Angel dan Afrila Shakila.
Dari hasil gelar perkara tersebut, polisi menjerat kedua muncikari dengan Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Serta pasal KUHP yang mengatur tentang muncikari dengan ancaman hukuman maksimal 6 tahun penjara.
Kabid Humas Polda Jatim Kombes Pol Frans Barung Mangera menyatakan.
Polisi telah memastikan pasal yang dikenakan kepada tersangka muncikari TN dan ES.
Polisi mengenakan dua aturan hukum, yakni Undang-Undang ITE nomor 19 tahun 2016 pasal 27 ayat 1 dan 45.
Serta KUHP pasal 296 dan 506 yang keduanya mengatur hukum tentang mentransmisikan pornografi ke dunia maya.
Serta tentang muncikari.
Dengan pasal yang dikenakan tersebut, polisi berhak menahan para tersangka.
Dan ancaman hukuman yang dikenakan para tersangka maksimal 6 tahun penjara.